Ya, Menko Polhukam Mahfud MD akhirnya buka suara soal polemik politik Partai Demokrat.
Menurut Mahfud, sampai dengan saat ini Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY masih resmi tercatat sebagai Ketua Umum Partai Demokrat.
Pemerintah belum menentukan sikap berikutnya karena belum ada laporan dari kelompok Deli Serdang ke pemerintah.
menurut mahfud sampai dengan saat ini agus harimurti yudhoyono atau ahi masih resmi tercatat sebagai ketua umum partai demokrat
Sementara bila ada perubahan, pemerintah akan melakukan penilaian atas kesahihan keputusan terkait pemimpin.
Partai yang diprakarsai oleh Susilo Bambang Yudhoyono.
Mahfud menegaskan pemerintah tidak bisa mengintervensi permasalahan internal partai.
Sekarang dasar penyelesaiannya apa? Saya ingin mengatakan dasar penyelesaiannya adalah peraturan perundang-undangan.
Pertama, berdasar Undang-Undang Partai Politik. Yang kedua, berdasar ADART yang diserahkan terakhir.
Atau yang berlaku pada saat sekarang ini.
Nah, bagi pemerintah ADART yang terakhir itu adalah ADART yang diserahkan tahun 2020.
Maaf ya, saya kemarin mungkin keliru menyebut tahun 2000.
Yang betul ADART yang diserahkan tahun 2020 bernomor MHH 9 tahun 2020 bertanggal 18 Mei 2020.
Nah, berdasar itu maka juga yang menjadi ketua umum Partai Demokrat sampai saat ini ya adalah AHY.
Nanti akan timbul persoalan apakah ADART yang menjadi dasar apa yang disebut KLB di Deli Serdang itu sah atau tidak.